Mempersiapkan bibit unggul pesepak bola berkualitas.
Menjadi salah satu tugas utama Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Sekolah sepak bola tersebar di Indonesia.
Dengan ribuan murid yang memiliki satu tujuan.
Menjadi atlet muda berkaliber.
Saat ini di masa pandemi, banyak yang memilih untuk latihan mandiri.
Dibandingkan latihan di lapangan luar rumah.
Dan selama ini kita memang latihan selalu di lapangan.
Sekarang Lisa bisa berlatih secara mandiri.
Dan dalam hal ini kita akan memberikan panduan berlatih.
Untuk para pemain sepak bola usia 12 dan 16 tahun.
Dan ada latihan passing, ada latihan dribbling, juggling, dan lain sebagainya.
Selamat berlatih, semangat, dan semangat menolak menyerah.
Untuk terus menyemangati dan mengasah skill para pesepak bola muda.
Kemenpora menginisiasi program Workout at Home.
Salah satu bagian dalam program ini adalah panduan teknik bola dasar.
Bagi para atlet muda dan remaja yang senang bermain bola.
Kan sekarang ini banyak ya di mana-mana orang asal bisa nendang,
Asal orang bisa lari, bisa ini, tetapi dia tidak terarah.
Akhirnya apa? Begitu dia mulai meningkat usianya.
Itu sudah terpola. Terpola.
Terpola, latihan yang tidak tertata dengan baik itu.
Ini kan masuk di dalam pembudayaan ya, pembudayaan olahraga.
Nah, kita harus sudah budayakan dari awal, dari sejak dia usia dini.
Untuk adik-adik atlet sepak bola muda.
Meskipun di masa adaptasi kebiasaan baru, berlatih sepak bola di lapangan bisa dilakukan.
Namun Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Tetap menekankan pentingnya memperhatikan protokol kesehatan dalam bermain bola.
Umur-umur segini ini untuk menerapkan protokolnya agak susah.
Nah, maka harus ada pengawasan. Misalnya anak sekolah.
Anak sekolah yang main harus ada pengawasan dari gurunya.
Jangan bergerombol. Ya, kan kebiasaannya begitu.
Setelah dia latihan, dia bergerombol, kalau boleh langsung pulang.
Dari rumah juga sudah pakai.
Pakaian latihan dan jangan ke mana-mana, habis itu sudah langsung pulang.
Dengan terus mengasah teknik dan kemampuan bermain bola.
Diharapkan para atlet muda akan lebih siap bertanding di kemudian hari.
Serta dapat menjaga kebugaran dan kesehatan tubuh di masa pandemi.
Tim Liputan CNN Indonesia.